2, 1, go! Ayo. Ya.
Ini yang sedih gak cuma mama doang kok.
Kita semua pasti sedih.
Papa sedih, aku sedih.
Tapi mama khawatir aja ya.
Mama gak usah khawatir.
Karena aku akan berusaha mungkin untuk selalu memperhatikan Elsa.
Dan aku juga akan berusaha terus supaya Elsa bisa menjadi orang yang baik.
Dan aku tahu Elsa itu orang yang baik, Ma.
Makanya aku berusaha supaya nanti ketika Elsa keluar.
aku sama elsa bisa berusaha
Bisa menjadi kakak adik yang.
Satu sama lain support.
Muhun. Aku akan selalu dukung dia.
Dan aku berharap semoga Elsa nggak akan membenci aku lagi ya, Ma ya. Mama yang
Salah, Din. Mama yang salah. Maafin.
Tapi papa pasti nanti akan nanya sama mama.

Robek hati mama. Sekarang dia ngelakuin ini sama.
Kamu harus bisa kalahin Andin.
Kamu jangan kelihatan lemah seperti ini, sayang.
Anak mama harus kuat.
Kamu harus menang dari dia.
Tunjukin sama Andin.
Kalau kamu lebih baik dari dia.
Ini salah.
Dulu mama menanamkan kebencian mama sama kamu terhadap Elsa.
Harusnya saat itu mama meredam amarahnya dia.
Mama harusnya bisa menenangkan dia, tapi.
Tapi yang Mama lakukan adalah.
Mama membuat Elsa jadi semakin benci sama kamu.
Mama aja bisa berubah kan?
Elsa pasti bisa berubah.
Dan mama gak perlu harus ungkit-ungkit masa lalu ya.
Terima kasih banyak ya, Andin.
Sayang kamu begitu tulus.
Dan satu hal lagi yang harus kamu tahu.
Mama juga sayang sekali sama kamu, Nak.
karena mama tahu kesalahan mama terlalu banyak
Banget deh.
Temen-temen gue pada sibuk semua.
Gak ada yang bisa diajak ketemu.
Kenapa sih saldonya harus habis?
Tapi gue gak enak deh.
Masa gue minta Kak Angga terus sih buat isiin saldo gue?
Gue cari kerja aja ya.
Gue cari kerja.
Biar nanti gue dapet gaji.
Jadi gue bisa punya uang sendiri buat beli apa pun yang gue mau.
Sekarang gue harus bikin surat lamaran.
Pemenang lomba makan kerupuk adalah.
Papa kan emang dari dulu tuh paling jago.
Kalau ikut-ikutan lomba.
Panjat pinang aja kamu menang kan ya, Pak? Iya.
Oke, kalau gitu kita langsung masuk ke lomba berikutnya.
Yaitu lomba membawa.
Kelereng di atas sendok.
Lerengnya ditaruh di atas sendok.
Terus sendok dikit, terus kita jalan. Ya.
Pastinya enggak, karena pesertanya adalah.
All ladies.
Sekarang, yaitu.
Pak Surya boleh minta tolong jadi MC?
Kalau gitu Pak Randy minta tolong buat videoin ya. Ya.
Silakan berbaris dari sana.
Situ, situ Om Surya. Ya.
Iya, terima kasih.
Bersih kan ini udah ya?
Udah di disinfektan.
ke lerengnya dimana
Sekarang kelerengnya.
Juara kelereng adalah.